Ya, sejauh ini pihak istana sendiri mengaku tidak ada alasan khusus.
Melakukan pergantian kepala BIN dari Sutioso.
Yang akan rencananya diganti oleh Jenderal Budi Gunawan, Komisaris Jenderal Budi Gunawan.
Kita akan bahasnya malam hari ini.
Lalu ada apa alasan sebenarnya?
Sudah hadir di studio Masinton Pasaribu.
Anggota DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam, Bung Masinton.
Kemudian ada Al Araf dan Imparsial.
Selamat malam. Selamat malam.
Dan juga Bung Ray Rangkuti dari Lingkar Madani.
Selamat malam. Selamat malam. Bung Rey.
Baik, saya akan mulai dari Bung Al Araf sendiri.
Melihat apa yang Anda lihat dari rencana pergantian kepala BIN ini oleh Presiden?
Begini, pertama pergantian kepala BIN itu sepenuhnya adalah otoritas presiden.
Artinya ada alasan atau tidak itu sepenuhnya di tangan presiden.
Perlu diingat bahwa Badan Intelijen Negara adalah mata dan telinga Presiden.
Untuk menjalankan tugas menjaga kepentingan negara.
Oleh karenanya Presiden sangat memahami apakah kinerjanya tersebut.
Atau tidak, sehingga kemudian dibutuhkan penyegaran dalam proses pergantian kepala BIN.
Dalam konteks itu, lagi-lagi saya ingin mengatakan bahwa pergantian ini sepenuhnya ada di tangan di presiden.
Dan tidak ada aturan yang dilanggar dalam konteks itu.
Yang kedua adalah proses agenda reformasi intelijen sejak Undang Undang Intelijen nomor 17 tahun 2011 dibuat.
Itu salah satunya adalah bagaimana memastikan Badan Intelijen Negara dapat menjadi satu lembaga intelijen sipil di suatu saat nanti.
Karena di Indonesia tata kelola manajemen intelijen itu sangat amat kompleks dan rumit. Gitu.
Di satu sisi militer memiliki badan intelijen namanya Badan Intelijen Strategis, BAIS.
Di sisi lain militer juga terlibat di dalam badan intelijen negara yang sebagiannya adalah anggota militer kombinasi dengan agen-agen intelijen sipil yang mendapat pendidikan dari STIN.
Nah, sering kali agen-agen intelijen yang lulusan sekolah tinggi intelijen negara yang mereka sipil itu tidak bisa mendapatkan ruang untuk melakukan promosi.
Karena kemudian harus kalah dengan mereka yang berasal dari intelijen.
Nah, atas dasar itu ketika Undang-Undang Intelijen nomor 17 2011 dibuat adalah ke depan suatu saat Badan Intelijen Negara harus menuju ke arah lembaga intelijen sipil.
Dalam bahasa sering disebut dengan proses sivilisasi intelijen.
Di banyak negara demokratis juga Badan Intelijen Negara dibagi menjadi dua.
Kalau intelijen militer fungsinya untuk pertahanan, Badan Intelijen Negara untuk fungsinya untuk menjaga-jaga deteksi dini dalam konteks keamanan nasional.
Yang
Anda lihat sekarang?
Dalam konteks itu, kepentingan pergantian kepala BIN tentu pertama tama ditempatkan adalah bagaimana menempatkan posisi kepala BIN yang berasal dari sipil.
Itu menjadi sesuatu yang penting untuk membangun, meneruskan cita-cita proses pembentukan undang-undang intelijen itu sendiri dalam konteks reformasi intelijen.
Nah, siapa pun yang menduduki kepala BIN sepanjang dia berasal dari sipil, tentu itu diharapkan dapat membawa proses agenda reformasi intelijen menuju proses sipilisasi intelijen bergerak dengan
Sehingga agen-agen intelijen di bawah yang sudah bekerja sekian tahun gitu ya, susah payah, dihitung sebagai aset penting untuk mendapatkan reward and punishment dengan baik.
Nah, ini yang perlu dibangun dalam lembaga intelijen negara itu.
Tapi memang yang ada sekarang dalam tubuh Badan Intelijen Negara itu Anda melihat mereka yang berasal dari kelompok sipil ini memang tidak mendapatkan kesempatan yang atau tidak terlalu dianggap sebagai aset yang penting.
Karena kalah dengan faksi militernya.
Sebagian masih belum dianggap sebagai aset yang penting.
Karena kalau kita lihat secara komposisi di tubuh badan intelijen negara, itu masih pimpinan-pimpinan deputi dan wakilnya itu masih diisi oleh mereka militer.
Nah, tetapi bukan berarti militer tidak boleh menduduki jabatan di badan intelijen negara.
Namun ke depan lembaga intelijen negara harus bebas dari unsur unsur militer.
Karena badan militer harusnya duduk di dalam badan intelijen.
sudah ada bae segitu ya maksudnya
Ini kan proses transisi yang sedang berjalan dalam badan intelijen negara.
Presiden Jokowi merupakan penyegaran yang.
Menuju ke transisi itu.
Suatu saat kalau misalkan ada agen intelijen militer ingin duduk di Badan Intelijen Negara.
Maka dia harus nonaktif dari militer.
Lalu masuk ke dalam Badan Intelijen Negara.
Itu juga yang dipraktikan di beberapa negara.
Seperti CIA dan lain sebagainya.
Tetapi bukan berarti Badan Intelijen Negara tidak terkoordinasi dengan BAIS.
Suatu saat membutuhkan upaya upaya untuk deteksi dalam ancaman eksternal untuk fungsi pertahanan.
Dia bisa berkoordinasi dan meminta bantuan intelijen militer untuk terlibat dalam.
Upaya-upaya menangkal tersebut. Nah, ini.
Jadi ini menurut Anda sebuah penyegaran justru?
Sebuah penyegaran dalam kerangka reformasi intelijen untuk membangun proses sivilisasi intelijen. Tidak didominasi militer begitu ya.
Oke, sekarang saya akan lihat perspektif dari Bung Ray Rangkuti.
Anda sendiri melihat apa yang menjadi.
Atau adakah Anda melihat
Di luar soal penyegaran ya.
Adakah Anda melihat ini sisi urgensi pergantian Sutioso yang menjabat belum?
Atau kurang dari 2 tahun ini.
Kalau memang benar nanti akan jadi digantikan.
Dan memang sebenarnya suratnya sudah ke DPR begitu ya.
Maka akan menjadi pejabat kepala BIN tercepat atau terpendek gitu.
Ya, pertama tadi sudah disebutkan.
Memang tidak ada ukuran yang pasti.
Karena sebagai satu-satunya pengguna dalam hal ini adalah presiden.
Memang dia yang paling tahu sebetulnya apakah perlu melakukan penyegaran di tubuh intelijen atau tidak gitu.
Nah, cuman kalau dilihat secara umum ya.
Gejala pergantian BIN ini kan dimulai atas desakan yang bernuansa politik.
Membutuhkan semacam alasan alasan yang bersifat objektif gitu.
Jadi misalnya dimulai dari ini, dimulai dari itu.
Apa saja maksudnya?
Dpr misalnya yang paling kencang menginginkan supaya terjadi proses perubahan ini atau pergantian ini adalah.
Fraksi PDI Perjuangan dan seterusnya, seterusnya itu.
Bahkan ketika terjadi proses pergantian Kapolri misalnya dari.
Dari Badrodin ke Tito.
Kita juga sudah mendengar isu bahwa BG akan ke BIN dan sebagainya dan seterusnya seterusnya itu.
Jadi kalau dilihat secara itu.
Terlihat memang suasana atas desakan politiknya jauh lebih kuat daripada mungkin alasan alasan objektif.
Alasan alasan objektif yang tadi digambarkan gitu ya.
Faktanya kemudian juga pemerintah ketika menyerahkan surat ini kepada DPR kan tidak juga menyebutkan alasan alasan yang dimaksud.
Apa kira-kira yang membuat.
Tidak ada alasan mendesak kalau disebutkan.
Apalagi bahkan tidak disebut alasan yang mendesak.
Tidak ada alasan khusus misalnya penjelasan dari Pak Jack.
Sebagainya itu.
Artinya kan kalau dilihat dari kondisi objektifnya.
Nggak tercapai nih, nggak kelihatan nih.
Yang ada adalah sebetulnya lebih karena ada suasana politik.
Ada dorongan politik.
Ada pembicaraan yang begitu luas ya di lingkungan partai politik.
Khususnya dalam hal ini fraksi PDI Perjuangan ya.
Agar terjadi proses penyegaran dengan memasukkan salah satunya adalah Saudara Budi Gunawan gitu.
Nah, pertanyaannya memang kenapa harus Budi Gunawan?
Kalaupun harus dilakukan proses penyegaran.
Apakah tidak dimungkinkan seperti yang disebutkan tadi oleh Al Araf itu?
Mas apa namanya pimpinan BIN ini dari sipil gitu.
Padahal kan sebetulnya dengan posisi yang seperti sekarang.
Pak Jokowi semestinya masuk ke wilayah itu kan.
Nah, itu pertanyaannya. Nah.
Ini semua menurut saya menyangkut soal apa sih tantangan BIN kita di masa mendatang.
Apa tantangan yang mengakibatkan misalnya figur BG ini dianggap lebih tepat.
Untuk menjawab semua tantangan tantangan yang berkaitan dengan kerja kerja BIN.
Sehingga seolah olah nggak ada lagi calon yang lain yang lebih kompeten ya.
Bahkan menggusur Sutioso ya sebagai kepala BIN dan seterusnya.
Itu dan sebagainya. Itu sebetulnya gitu.
Nah, maksud saya mestinya penjelasan ini dimasukkan oleh presiden.
Sehingga asumsi seperti yang kita bangun tadi bahwa sebetulnya ini lebih besar.
Karena desakan politiknya gitu ketimbang alasan objektifnya.
karena kita bisa memiliki alasan alasan yang lebih besar
Karena kita melihat dengan sendirinya memang dibutuhkan satu penyegaran itu.
Kira kira begitu ya.
Dan penyegaran itu memang dalam kerangka menjawab tantangan intelijen kita di masa mendatang.
Dan figur yang kita harapkan untuk bisa mendorong atau mengubah melakukan perubahan itu adalah.
Saudara BG misalnya.
Baru ini kosong sehingga asumsi itu terbangun.
Dan begitu juga kita bisa bisa objektif mengatakan oke, Sutioso memang objektif.
Itu harus dikesampingkan gitu ya.
Kemudian memang BG juga objektif harus masuk ke wilayah itu.
Sementara itu kosong ya, tidak ada ya?
nah ini yang sama sekali
Memang karena memang benar-benar alasan politik yang lebih kuat daripada alasan objektif, Bung Masinton.
Sebelum jawab kita tahan dulu.
Kita akan segera kembali mendengar jawaban Bung Masinton setelah jeda berikut.
Sekarang kita minta klarifikasi Bung Masinton. Lebih kuat memang ya sebenarnya ya. Ya, jadi kalau yang di
Atau ini rahasia umum aja Tadi itu memang fungsi ada reformasi intelijen kita segala macam ya. Nah itu. Nah kalau
Yang disampaikan Rai, ini ada motif politik atau apa, desak-desakan politik, nah itu juga nggak pas.
Pas ya. Tidak pas ya kenapa? Presiden nggak pernah mau didesak-desak dan nggak akan pernah.
Bisa didesak. Gitu. Nah, ini murni atas pertimbangan presiden sebagai penggunanya. Nah, presiden tentu.
Punya pertimbangan sendiri walaupun dalam surat itu tidak dijelaskan gitu ya. Nah, tentu kalau kita
Lihat umpama dari Menurut Anda perlu nggak dijelaskan itu agar tidak terbangun asumsi seperti yang di Ya nanti.
Pasti presiden akan menjelaskan ketika selesai fit and proper test, ketika akan melantik, pasti.
Diberikan penjelasannya, nggak mungkin pemerintah nggak memberikan penjelasan kan gitu. Nah, tapi ini biar.
Clear dulu gitu ya, biar nggak ada polemik di masyarakat apa, pemerintah pasti menjelaskan itu.
Nah, tentu kalau kita lihat umpama pengalaman beliau Pak Budi Gunawan selama 33 tahun mengabdi di
Kepolisian itu kan sebuah perjalanan waktu yang penuh dengan pengalaman yang bagus.
Sudah cukup jadi background. Iya, nah memimpin organisasi kepolisian, terus kemudian pengalaman.
Beliau juga dalam melaksanakan tugas-tugas fungsi-fungsi kepolisian.

Jaringan yang dimiliki oleh Pak Budi Gunawan itu. Nah, kemudian Iya, tentu apa? Jaringan ya maksudnya.
Karena ini adalah intelijen, nah maka intelijen negara, nah beliau pasti sudah tahu apa yang bakal.
Dia lakukan sesuai dengan fungsinya kan gitu ya, bagaimana mengkoordinasikan intelijen intelijen.
di masing masing institusi yang ada itu adalah kepentingan kepentingan agar itu bisa dikawal oleh pemerintah tersebut
di masing masing institusi yang ada gitu ya soal undang undang intelijen yaitu baik kepolisian
Kejaksaan maupun di militer. Nah, tentu juga dalam menghadapi tantangan intelijen kita ke depan.
Nah, maka butuh orang yang relatif masih muda, lebih energik gitu ya. Nah, Jadi Anda melihat ada memang.
ada sisi urgensi mengganti pak sutioso ini dengan komjen budi gunawan oh iya pasti pertimbangan presiden punya pertimbangan dan punya urgensi yang berbeda
Pasti pertimbangan presiden punya pertimbangan dan punya urgensi.
kalau anda sendiri melihat ada urgensinya tidak kalau anda sendiri melihat ada urgensinya tidak
Ya tentu ada. Kalau kita lihat umpama dalam beberapa peristiwa dari sejak awal Tolikara terus sampai kemudian ada peristiwa-peristiwa yang itu tidak terdeteksi gitu ya, sampai kemarin peristiwa di Medan gitu.
Nah, bahkan yang lebih ini lagi ada masalah warga negara ganda gitu ya.
Nah, yang gitu-gitu kan ini kan ada.
Itu menjadi catatan khusus itu.
Tentu presiden pasti membuat catatan catatan khusus ya, bagaimana melakukan pembenahan dalam sistem intelijen kita, bagaimana mengoptimalkan peran peran intelijen seperti yang disampaikan Bung Al Arab tadi.
Nah, tentu ini yang menjadi pertimbangan presiden tentunya untuk mengganti Pak Sutiyoso.
Saya ingin klarifikasi aja nih, Bung Masinton, karena banyak beredar di luar akhirnya karena memang seperti tadi sudah terdengar cukup lama ketika pergantian Kapolri.
Dari Jenderal Badrodin kepada Jenderal Tito Karnavian, di situ sudah ada Budi Gunawan akan menduduki kepala BIN.
Disebut-sebut begitu ya.
Sudah disebut-sebut seperti itu, jadi menjadi rahasia publik.
Lalu kemudian makin berkembang asumsi asumsi itu. Makanya saya ingin klarifikasi ke Anda.
Muncul dugaan ada unsur politis, ada barter politik di situ terkait dengan Pilkada DKI Jakarta.
Jadi PDIP akan mau jadinya mengusung nanti Ahok yang memang juga disebut-sebut didukung oleh presiden.
Asalkan Presiden mengganti kepala BIN dengan Komjen Budi Gunawan yang dinilai memiliki kedekatan dengan PDI Perjuangan.
Nggak ada barter itu.
Kalau dikaitkan apa namanya spekulasi ya.
Ya macam macam aja, tapi nggak ada.
Orang ini pilkada dia ranah yang sendiri.
Ada mekanisme kepartaian dalam pengambilan keputusan ini.
Nah, ini ranah sendiri lagi.
Ininya BIN, ya ranahnya eksekutif, pemerintah, presiden dalam hal ini.
Nah, jadi kalau dikaitkan dengan pilkada nggak ada.
Nah, barter-barteran tidak ada.
Nah yang ini kan gini, ketika Pak Budi Gunawan selalu dibegitukan kan.
Dikait-kaitkan dengan PDI Perjuangan.
Padahal tidak sama sekali.
Budi Gunawan kan bukan kader PDI Perjuangan.
Beliau sampai sekarang masih Wakapolri, polisi aktif gitu.
Orang mengkaitkan kemudian kedekatan ketika Pak Budi Gunawan pernah.
Menjadi ajudan presiden kelima Ibu Megawati.
Selalu dikaitkan itu.
Nah, tentu bagi kami, kami ya senang-senang saja. Ya.
Tapi kami katakan bahwa tidak ada kaitan itu.
Jadi ini bukan sebuah kesuksesan dari PDI Perjuangan.
Akhirnya mampu memberikan tempat bagi Pak Budi Gunawan.
Ketika pertama ingin dijadikan Kapolri.
Bahkan saat itu DPR sudah setuju.
Akhirnya gagal juga.
Karena ada kasus dengan KPK.
Walaupun selesai di sidang pra peradilan.
Lalu kemudian Kapolri selanjutnya diharapkan akan diganti oleh Pak Budi Gunawan.
Tetapi kemudian mungkin Presiden Jokowi lebih memilih Tito Karnavian.
Ini akhirnya mampu memberikan tempat.
Bukan merasa keberhasilan PDI Perjuangan.
Akhirnya mampu menempatkan Pak Budi Gunawan ya.
Masa jadi terbalik?
Ketua umum kami kan bukan Pak Budi Gunawan.
Pak Budi Gunawan juga bukan kader kami.
Beliau masih polisi gitu.
Apa yang dilakukan oleh.
Yang diberikan kepercayaan oleh presiden kepada Pak Budi Gunawan.
Yaitu ya kepercayaan presiden.
Menempatkan Pak Budi Gunawan pada.
Memang yang dibutuhkan adalah sosok Budi Gunawan ini ya?
Tertentu yang dibutuhkan oleh presiden.
Jadi ini harus bisa dilepaskan dalam aspek itu.
Nah, kalau umpama.
Kami sih nggak berkeberatan.
Kenapa nggak berkeberatan?
Kenapa tidak berkeberatan?
Ya, orang mengkaitkan ke PDI Perjuangan.
Ya kan bagus.
Partai kami disebut-sebut.
Berarti partai kami bagus.
Kalau saya melihat.
Tidak ada kaitan itu.
Kalau umpama dari.
Aspek pencalonan Kapolri kemarin.
Umpama PDI Perjuangan mendukung.
Ya, mendukung Pak Budi Gunawan.
Kami melihat visi beliau.
Menjabat di kepolisian gitu.
Ada visi yang sama.
Ya kenapa enggak didukung?
Kan gitu aja.
Tidak ada faktor faktor lain.
Apalagi ini sampai.
Desak mendesak, barter politik.
tidak ada sama sekali itu
Tidak dalam posisi itu.
tidak mau desak ya
Pernah mau untuk didesak-desak.
Desakan politis yang seperti apa tadi ala?
Sebetulnya kan untuk mengujinya sederhana.
Apakah PDI nggak punya calon lain selain Budi Gunawan?
Kalaupun sudah sampai pada kesimpulan.
Bahwa Pak Sutioso ini secara objektif harus diganti.
Itu makanya harus dirumuskan dulu.
Tantangan kita apa?
Dengan segala tentangan ini.
Yang berkaitan dengan dunia intelijen.
Yang dibutuhkan adalah figur yang begini begini.
Nah, mungkin salah satunya adalah Pak Budi Gunawan.
yang menarik itu kan
Sebentar, Ray.
Apakah tidak ada figur lain yang diajukan oleh PD Perjuangan?
Pdi Perjuangan nggak pernah mengajukan Pak Budi Gunawan.
Yang saya mau katakan itu.
Itu pilihan presiden.
Yang saya mau katakan itu adalah.
Nanti akan kita lihat reaksi dari pdi Perjuangan.
Apakah PDI Perjuangan misalnya mengatakan menerima?
Kan kira kira gitu.
Sebetulnya juga kalau mau ya.
Kita berharap presiden mengajukan nama lain.
Nah, yang menarik itu kan bukan.
Itu yang saya sebut.
Kalau kita lihat rentetannya.
PDI sendiri sudah sampai pada keinginan untuk menggantikan Pak Budi.
Dan kadang kadang juga menyebut Budi Gunawan sebagai figur.
Itu maksud saya.
Dari rentetan berita yang sudah ada begitu ya.
Itu yang kita sebut. Gitu.
Nah, cara mengujinya begitu kok.
Nah, mengapa figur Budi Gunawan ini terlihat istimewa di PDI Perjuangan?
Itu juga menarik.
Mereka ngotot supaya Budi Gunawan tetap dilantik oleh presiden.
Karena sudah dipilih.
Kan alasannya kan begitu ya.
Nah, sekarang juga begitu.
Akan kita lihat reaksinya.
Apakah PDI yang paling maju ke depan?
Untuk melakukan konsolidasi.
Relasi politik di DPR.
Untuk memastikan bahwa saudara Budi Gunawan yang harus dipilih gitu.
Atau jangan jangan PDI.
Kan melakukan misalnya kontrapolitik.
Yang nggak bisa kami tindak lanjuti misalnya fit and proper testnya.
Cuma satu nama calon ya.
Kita butuh nama calon yang lain.
Kita identifikasi dulu deh.
Persoalan persoalan intelijen kita di masa mendatang.
Bahkan kalau mau yang lebih revolusioner.
Kita menginginkan presiden mengajukan calon kepala bin dari sipil.
Kan kira-kira gitu.
Yang orangnya banyak di lingkungan.
Polisi kan institusi sipil.
Yang dimaksud sipil itu bukan hanya agen sipil.
Dari kepolisian, polisi itu juga institusi sipil.
Jadi mereka dihitung sebagai kapasitas sipil.
Polisi bukan militer.
Sehingga bisa juga masuk dari polisi atau dari agen intelijen BIN sendiri.
Yang kedua adalah.
Saya setuju bahwa dalam proses pergantian kepala BIN ataupun kementerian.
Dalam konteks politik Indonesia.
Memang pasti ada pertimbangan.
Pertimbangan politik dibalik itu semua.
Tidak terkecuali dalam konteks pergantian kepala BIN.
Misalkan di dalam pergantian kepala BIN yang lalu.
Pengangkatan Pak Sutioso juga atas pertimbangan politik tentu ya.
Karena beliau ketua partai PKP.
Belum mendapatkan posisi jabatan di kementerian.
Lalu ditaruh di kepala BIN.
Artinya itu nggak bisa dihindari gitu.
Di banyak negara pun seperti itu.
Tapi itu baik baik saja.
Maksudnya tidak masalah?
Sesuatu yang memang akan menimbulkan problem.
Jika nanti dalam tahapan kinerjanya.
Dia tidak bisa.
Melakukan kerja secara benar.
Jadi menguji tentang pertimbangan politik itu baik atau benar.
Pasca dia memimpin seberapa jauh kinerjanya menjadi efektif atau tidak.
Kalau menjadi tidak efektif.
Presiden dalam waktu 6 bulan bisa mengganti kepala BIN yang baru.
Itulah maksud saya Bung Al Araf.
Akan kelihatan lebih objektif.
Kalau kita berbicara apa yang mau dilakukan.
Pertimbangan apa yang mau dilakukan.
Tentu pertimbangannya ada di tangan presiden.
Seberapa jauh presiden menilai dinamika yang ada, lalu.
Seberapa jauh presiden membutuhkan mata dan telinga presiden.
Yang pasti semua kepala intelijen di banyak negara adalah mereka yang dipercaya oleh presiden.
Untuk bisa menjaga kepentingan negara itu sendiri.
Nah, pilihan terhadap Sutioso ataupun Pak Bg.
Memang tidak bisa dilepaskan dalam pertimbangan politik.
Tetapi yang harus dipahami adalah.
Presiden membutuhkan figur yang dianggap percaya untuk bisa menjadi mata dan telinga dia.
Dalam menjaga kepentingan negara.
Lalu kemudian bagaimana mengukur nanti apakah ini bisa bekerja dengan baik?
Kita akan melihat seberapa jauh kinerjanya.
Pasca dia memimpin posisi menjadi kepala BIN itu.
Nah, itu akan terukur.
Jauh lebih tepat begitu maksudnya?
Jadi dilantik dulu baru lihat nanti kerjanya.
Akan lebih jauh sederhana karena.
Karena pada akhirnya secara hukum ini otoritasnya di tangan presiden.
Pertimbangan pertimbangan apa pun termasuk pertimbangan politik kata Bung Rey bisa dibenarkan.
Tetapi pada sisi lain juga.
Ada pertimbangan pertimbangan presiden dalam aspek lain.
Yang dia harus percaya secara penuh bahwa kepala BIN yang dia pilih adalah.
Benar-benar dia bisa percaya.
Karena ini lembaga yang menjadi mata dan telinga presiden.
Bekerja untuk melakukan fungsi deteksi dini dan pencegahan.
Jadi soal pertimbangan politik pasti akan selalu ada seperti itu.
Tapi apakah memang benar kemudian pertimbangan benar-benar?
Gini.
Yang dinamakan pertimbangan politik itu bukan atas dasar kehendak presiden.
Itu yang kita maksud.
Jadi misalnya begini.
Apakah misalnya pergantian bin ini semata mata karena memang kehendak presiden?
Nah, kalau itu atas nama kehendak presiden.
Itu kita sebut mau dia pilih dari partai politik.
Dan tapi kita mengatakan dia mengambil keputusan.
Keputusan secara independen.
Tetapi apakah yang presiden terpaksa
Memberhentikan saudara Sutioso sebagai kepala BIN.
Bukan karena kemauan dirinya.
Tapi karena itu tadi misalnya.
Ada beberapa desakan dari luar ya.
Dalam kerangka begini begini.
Itu yang kita maksud dengan.
Desakan yang bersifat politik.
Pertimbangan politik presiden.
Bahwa kemudian politik.
Presiden mengambil ini ini.
Karena juga ada unsur politiknya.
Iya ya dong.
Semua hal harus dikaji oleh dpr.
Itu yang nanti saya akan tanyakan.
Apakah seperti itu?
Kalau kita agak runut sedikit ke belakang.
Presiden juga sudah mengangkat.
mantan kdn sus delapan puluh delapan
Sebagai staf khusus presiden.
Bidang intelijen dan keamanan.
Padahal sudah ada kepala BIN.
Lalu juga mengangkat.
Mantan anggota Dewan Analis Strategis BIN.
Juga sebagai staf sus.
Tidak ketinggalan juga.
Mantan Kepala BNPT.
Menjadi pelapis jika nanti memang kepala binnya ini.
Mau nggak mau.
Hasil desakan politik tadi.
Jangan-jangan sudah ada pelapisnya.
Ini jaga-jaganya presiden.
Apakah seperti itu?
Nanti kita akan.
Kita akan ulas lebih lanjut. Kita akan kembali saat lagi. Ya, di informasi sebelumnya ketika
Diskusi atau dialog ini belum sebelum dimulai tadi.
Asumsi tadi ada desakan politik.
Akhirnya memang presiden.
Dari sebuah partai politik.
Karena keinginan menempatkan.
Orang sebagai kepala BIN.
Seperti menemui benang merah.
mantan kadensus delapan puluh delapan
Sebagai staf khusus presiden.
Bidang intelijen dan keamanan.
Padahal masih ada kepala BIN.
Yang aktif saat itu.
Mantan anggota Dewan Analis Strategis.
Juga sebagai stafsusnya.
Informasi informasi tentang intelijen.
Itu cukup banyak masuk.
Juga mantan kepala BNPT.
Seolah menjadi pelapis.
Misalnya menempatkan kepala BIN.
Dia sudah ada pelapisnya.
Saya ingin minta klarifikasi ke Anda.
Ada asumsi yang berkembang semacam ini.
Garis merah tadi.
Atas desakan siapa tuh?
Kalaupun nanti Pak Sutioso ini diganti.
Masuk misalnya orang seperti Pak BG.
Itu maksud saya. Dia sudah bikin lapisnya.
Presiden sendiri sudah.
Taruh orang lah.
Tapi kan begini.
Presiden malah seperti yang kita sampaikan tadi.
Presiden kalau didesak malah nggak mau.
Kan presiden juga harus kita hormatin.
Kalau kami menghormati sekali.
Mana menjadi prerogatif presiden.
Nggak pernah PDI Perjuangan sebagai partai pengusung utamanya.
Mencampuri kewenangan presiden.
Dan kami menghormatin itu.
Jika dikaitkan kedekatan.
Kita tidak bisa mengasumsikan kedekatan Al Arab dengan temannya yang dulu waktu kuliah.
Itu kan sejarah.
Bung Rai sama temannya dulu.
Kan gitu, itu kan sejarah.
Nah, jadi faktor kedekatan itu terus kemudian dikaitkan bahwa khawatir ada politisasi nanti.
Terus kemudian udah dibikin pelapisnya, bakal ini, bakal itu untuk mengganti.
Itu pun menurut saya asumsi itu juga tidak pas gitu.
Jadi sebenarnya kedekatan itu sudah tidak ada lagi ya?
Nah, kalau orang punya kedekatan.
Semua kan orang punya relasi, punya teman gitu ya.
Bung Indra juga punya teman.
Kan kita nggak bisa salahkan dong Bung Indra kalau punya teman sebelumnya gitu ya.
Kan itu kan bagian perjalanan gitu.
Jadi yang kita lihat ini adalah.
Pertama, presiden tidak pernah didesak-desak dalam hal ini.
Kedua, keputusan presiden adalah berdasarkan keputusan kebutuhan organisasi BIN.
Yang perlu akselerasi untuk menghadapi tantangan kerja kerja intelijen dan melakukan.
Itu yang mungkin yang belum terlihat ya.
Saya nggak terlihat.
Apa yang kebutuhan seperti apa sehingga orangnya cocok adalah Komjen.
Itu yang dimaksud tadi.
Itu bisa nanti diungkit oleh Komisi 2 ya.
Diperdalam oleh Komisi.
Tantangan kita sebetulnya apa dan sebagainya gitu.
Menurut saya ini wilayah yang bisa diperbincang oleh publik. Gitu.
Misalnya, kenapa kita misalnya masih merasa berpikir bahwa sudah tidak zamannya lagi TNI.
Harus TNI selalu menjadi kepala BIN gitu.
Karena kita menganggap tantangannya bukan lagi teori-teori gitu loh, Bang.
Tantangannya bukan lagi soal ancaman ada pasukan dari sana gitu loh.
Dari tantangan di masa mendatang kita apa?
Ini sudah ada perebutan ekonomi, ya kan.
Ada undang undang baru soal tax amnesty yang nggak jalan jalan itu.
Di mana peran BIN di dalam tech amnesty?
Itu tantangan kita.
Sebab di dalam
Di dalam undang undang BIN itu dinyatakan bahwa kepala BIN punya kewenangan untuk mendeteksi aliran dana.
Nah, ini semua nih.
Aliran dana yang ke terorisme, aliran dana yang ke apa namanya, ke gembong narkoba kan kira-kira.
Bahkan menurut saya kalau penting presiden bisa mengoptimalkan BIN untuk mencari aliran dana yang masuk ke partai politik.
Ke koruptor-koruptor dan seterusnya itu gitu.
Itu pentingnya Beniqno.
Nah, kan menurut saya jauh lebih kelihatan sebetulnya peran BIN ini di masa mendatang dengan kegunaannya gitu ya.
Dibandingkan kita bisa berdiskusi soal tentara atau tidak.
Makanya kita sudah sampai pada kesimpulan tidak harus tentara kalau tantangan kita begini gitu.
Itu setuju begitu ya?
Kalau tidak harus tentara.
Tidak harus tentara.
setuju sampai di situ ya
Kan sipil.
Nah iya makanya oleh karena itulah kita buat ini.
Persoalan persoalan kita apa?
Kan persoalan kita bukan lagi soal ada.
Organisasi ini kenapa membutuhkan seorang Budi Gunawan itu?
Tantangan kita kan bukan lagi ada ancaman dari selatan, utara, bla bla gitu ya.
Tapi mungkin kelihatan yang di depan mata kita ini bisa nggak.
Ini aset-aset negara kita yang banyak dibawa ke luar negeri oleh siapa pun itu.
Dilacak oleh BIN, kembalikan lagi ke dalam negeri.
Dan sebagainya dibantu oleh presiden gitu.
Tech amnesty macam macam dibantu oleh presiden gitu.
Sehingga jangan presiden cuma ngomong kita punya data sekian, tapi sampai sekarang kita nggak tahu datanya apa ya kan.
Kalau Anda sendiri melihat rekam jejak seorang Budi Gunawan ini.
Ini kan bukan lagi soal, tapi kenapa Budi Gunawan? Akhirnya menjadi pertanyaan seperti itu.
Dalam pergantian kepala BIN dan pergantian panglima ini ada perbedaan.
Dalam artian kalau dalam pergantian panglima dia ada harus rasionalitas presiden untuk menunjuk panglima.
Salah satunya adalah pimpinan panglima harus dilakukan secara rotasi antar angkatan.
Jadi kepala staf angkatan harus pergi.
Dalam konteks pergantian kepala BIN menurut Undang Undang Intelijen 17 2011, Presiden tidak perlu memiliki rasionalitas itu.
Presiden punya otoritas penuh, hak prerogatif untuk menunjuk siapa pun yang menjadi kepala BIN.
Apa yang dipercaya dia. Dipercaya oleh dia. Itu satu.
Jadi secara hukum memang tidak dibutuhkan rasionalitas buat presiden gitu.
Memang apa namanya yang akan jauh lebih baik saya setuju adalah bagaimana yang tadi disampaikan oleh Bung Ray.
Ancaman-ancaman dan dinamika itu akan bisa menjadi sesuatu yang harus dijawab oleh kepala BIN baru nanti.
Tantangan terberat dalam penataan lembaga intelijen negara itu ada dua.
Yang pertama adalah membangun sumber daya manusia intelijen yang profesional.
Mengingat kapasitas intelijen Indonesia masih sangat terbatas dalam pembangunan kapasitas intelijen yang profesional.
Mulai proses jumlah perekrutan yang masih sedikit, lalu jumlah pelatihan, pendidikan, dan lain sebagainya.
Nah, penciptaan kapasitas sumber daya manusia yang profesional tentu membutuhkan seorang kepala BIN yang memiliki kapasitas manajemen di masa lalunya dalam konteks membangun sumber daya manusia.
Saya nggak tahu Pak Budi Gunawan apakah punya track record dalam pembangunan manajemen sumber daya manusia di institusi Polri.
Nah, ini tentu akan menjadi tantangan terberat untuk membangun sumber daya manusia.
Karena dua kunci pembangunan intelijen profesional, membangun human intelligence, sumber daya manusia intelijen yang profesional.
Yang kedua adalah teknologi intelijen.
Nah, teknologi intelijen ini tentu membutuhkan intelijen yang modern dan sangat modern.
Kalau kita lihat dinamika perkembangan keamanan di banyak negara di kawasan Asia Tenggara, Australia dengan kapasitas teknologi intelijennya itu sudah memantau persoalan Indonesia dalam segala level apa pun.
Karena dia punya kapasitas teknologi intelijen yang cukup sangat luar biasa sebagai negara tetangga.
Harus diakui Indonesia masih terbatas kapasitas pembangunan teknologi intelijen.
Nah, oleh karena itu konsekuensi berikutnya adalah kalau ingin membangun human intelligence plus modernisasi teknologi di level intelijen harus didukung dengan kapasitas anggaran.
Yang cukup kuat untuk menghadapi berbagai macam kompleksitas ancaman dari ancaman tradisional sampai ancaman non tradisional.
Tetapi memang harus dipahami, jangan sampai kemudian tugas fungsi intelijen Badan Intelijen Negara juga terlalu berlebihan.
Misalkan juga ikut masuk dalam ranah ranah penegakan hukum, nangkepin ini, nangkepin itu.
Itu biarkan dalam domain apa namanya aparat penegakan hukum.
Kalau misalkan ada indikasi orang ini terlibat dalam korupsi besar di masa lalu ataupun diserahkan kepada presiden.
Kasih penegak hukum untuk menangkap proses tersebut ataupun dalam kasus-kasus lainnya.
Nah, ini juga harus diingat bahwa fungsi intelijen itu aspeknya bukan dalam aspek aspek penindakan atau penegakan hukum.
Bukan penindakan ya.
Hanya aspek pencegahan, pengumpulan informasi, mengolah informasi, menganalisis informasi, memberikan informasi kepada presiden, lalu presiden menunjuk kapasitas mana dari aparat penegak keamanan yang bisa digunakan untuk mengantisipasi itu.
Karena ada kecenderungan misalkan seperti di masa lalu ketika dalam konteks pembahasan RUU terorisme.
Intelijen ingin punya kewenangan menangkap.
Masuk dalam ranah penegakan hukum.
jadi tetap dalam koridor undang undang intelijen tujuh belas dua ribu sebelas
17 2011 bahwa fungsi-fungsi intelijen dalam.
Jadi intinya kepala BIN ini harus menjadi mata dan telinga bagi presiden.
Tapi tidak menjadi, bisa tidak double juga menjadi mata dan telinga pihak lain misalnya.
Dalam hal ini Mata dan telinga presiden dalam menjaga keamanan negara dan kepentingan negara.
Nggak boleh menjadi mata dan telinga presiden untuk kepentingan politik.
Karena kan terkait sumber informasi ini kan juga terkait dengan polemik.
Tugasnya nanti Komisi 1 DPR.
Normanya itu tadi.
Bahwa BIN ini hanya bekerja untuk kepentingan presiden.
Kira-kira gitu, selesai di situ.
Tapi apakah mungkin presiden bisa menjaga bahwa bin kepala BIN ini semata mata tunduk pada dia?
Nah, itu dia yang menjadi pertanyaan.
Nah, itulah makanya dibuat skenario nya.
Memilih kepala BIN itu hak prerogatif presiden.
Nggak boleh diintervensi oleh siapa pun.
Nggak boleh didesak desak oleh siapa pun gitu.
Nah, oleh karena itulah memang sejak dari awal harus diingatkan kepada presiden.
Pilihlah BIN yang tidak terkait dengan partai apa pun.
Kan kira kira gitu ya.
Betul-betul kesetiaannya hanya padamu.
Nggak punya kesetiaan ganda.
Tidak terkait dengan partai apa pun ini dalam arti tentu saja bukan anggota kan.
Kan kalau terkait dengan partai apa pun itu kan tidak harus ditunjukkan melalui dia punya KTA.
Bahwa ada partai politik yang ngotot harus dia.
Itu kan terjadi pertanyaan khususnya bagi presiden.
Ini partai kok ngotot banget nih sama kita.
Kan kira kira gitu ya.
Dan seterusnya terusnya gitu.
Itu maksud saya.
Nah, supaya jauh lebih objektif untuk menilainya, kita bicara agendanya.
Nah, itu lebih objektif ya?
Kalau kita bicara agenda, ini loh tantangan tantangan kita di masa mendatang.
Selain dua tadi disebutkan.
Kalau menurut saya sih yang dua itu otomatis dengan sendirinya gitu ya.
Harus ada perbaikan manajemennya.
Harus ada perbaikan alat.
Kelengkapan untuk apa namanya.
Kinerja itu harus terjadi setiap waktu gitu.
Tapi tantangan kita yang bersifat mikronya apa?
Yang bersifat kasuistisnya apa?
Yang bersifat pendeknya selama 5 tahun dia di jabatnya apa?
Nah, itu yang harus dicocokkan dengan orang. Dengan.
Dengan pertanyaan itulah kita mau mengatakan apakah BG sebagai orang yang tepat.
Kan kira kira gitu.
Untuk tantangan tantangan ini dan sebagainya gitu.
Bahwa BIN jangan lagi lah melulu di.
Dikomandoi oleh TNI, kita udah setuju. Gitu.
Karena kita inginnya ini memang haruslah terjadi proses sivilisasi.
Kenapa saya mengatakan Polri ini belum sepenuhnya menunjukkan watak sipilnya?
Kan kira-kira gitu.
Kan faktanya di lapangan begitu.
Kan kira kira gitu.
Yang saya sering kali saya mau mengatakan begini.
Polisi ini kalau berhadapan dengan TNI dia bilang dia sipil gitu loh.
Tapi kalau berhadapan dengan kita rakyat, dia bilang dia TNI.
Kan repot gitu.
Ini jenis kelaminnya secara faktual.
Bukan teoretik ya.
Kalau teoretik itu kan udah jelas kita tadi kan.
Secara faktual itu masih begitu gitu.
Nah, oleh karena itu kita coba sekali kali dalam pengertian itu.
Nah, saya sih berharap ada nama lain yang katakanlah nama yang tidak terkait dengan polisi, TNI gitu ya.
Misalnya yang disodorkan oleh presiden di DPR.
Intinya yang dipercaya presiden lah.
Maksud saya bukan hanya dipercaya, tapi dalam konteks maju ya.
Supaya institusi BIN ini tidak melulu.
Harus dilihat sebagai wilayah TNI.
Kira kira gitu loh ya.
Nah, dalam konteks ini maju misalnya.
Makanya saya sih berharap mungkin BG dicalonkan tapi juga ada calon yang lain gitu.
Sehingga itulah yang dites oleh Komisi satu.
Kedua-duanya yang paling mungkin di antara dua nama ini untuk menjawab tantangan persoalan keamanan nasional kita secara umum dalam.
Dalam waktu 5 tahun ke depan gitu ya.
2 tahun setengah ke depan.
Bung Masinton terakhir.
Tapi PDIP setuju lah ya atau sepakat lah.
Bahwa kepala BIN ini hanya boleh menjadi mata dan telinga bagi presiden.
Tidak boleh pihak lain sama sekali ya.
Oh iya, pasti itu.
Karena ini yang diusulkan oleh presiden.
Karena presiden ini adalah dari partai kami.
Ya, tentu kami sebagai partai pengusung utama presiden.

karena kami anggap pilihan presiden itu adalah
Yang diusulkan oleh Pak Presiden tentulah kami dukung.
Karena kami anggap pilihan presiden itu adalah.
Pilihan yang terbaik untuk membantu kerja kerja beliau dalam mengatasi persoalan bangsa ini.
Tentu nanti Komisi 1 yang dari fraksi PDI Perjuangan pun nanti akan didorong agar mengklarifikasi bahwa BG ini tidak akan menjadi kepentingan dari partai politik mana pun.
Oh iya, kami pastikan itu.
Pak Budi Gunawan itu pasti loyalitasnya kepada presiden.
Ya, loyalitasnya kepada negara.
Bukan kepada yang lain atau kepada partai partai.

Gitu loh. Jadi.
Kami juga akan mendorong sisi kenapa profesionalitas dari Pak Budi Gunawan ini memang dibutuhkan dalam konteks mengoptimalkan peran-peran fungsi intelijen ke depan dengan pengalaman beliau selama 30 tahun lebih di dalam institusi kepolisian itu.
Ini nanti di Komisi 1 itu ada namanya Komite Khusus Intelijen, Bung Indra.
menurut uu intelijen tujuh belas dua ribu sebelas
Fokusnya adalah mengawasi kinerja intelijen secara khusus.
Dan mereka orang-orang yang memang seharusnya sangat intensif untuk memastikan.
Kan Badan Intelijen Negara tidak digeret dalam ranah politik.
Tapi tetap dalam menjaga fungsi keamanan nasional.
Jadi untuk memastikan proses akuntabilitas tadi tentu Komisi 1 itu.
pengawasan komite intelijen
Di dalam Komisi 1 menjadi sangat penting gitu ya.
Tapi yang kedua juga.
Tapi komite intelijen ini terdiri dari orang orang partai politik juga?
Anggota DPR, tetapi yang secara khusus dibentuk dan dipilih dengan kewenangan-kewenangan yang sangat khusus untuk memastikan proses itu tidak.
Tapi tetap saja kan pasti ada unsur unsur.
Memang fungsi pengawasan dan namanya badan.
Tapi itu paling tidak juga yang dipraktikkan di banyak negara.
Di Amerika Serikat punya Kongres.
Kongres Amerika Serikat dibentuk.
Mereka juga berasal dari partai.
Yang khusus untuk mengawasi komite intelijen tadi.
Untuk mengawasi fungsi intelijen supaya tidak dipolitisasi.
Yang kedua, saya rasa dengan adanya proses pengangkatan Pak BG menjadi calon kepala BIN.
Di sisi lain ini akan memberikan secara tidak langsung.
Memberikan proses reorganisasi dan regenerasi yang.
Baik di dalam tubuh Polri.
Mengingat Pak Tito angkatan 87, beliau angkatan 83.
Maka dibutuhkan posisi Wakapolri yang tentu tidak terlalu jauh lah angkatannya dengan posisi Kapolri.
Sehingga ada proses reorganisasi yang menjadi lebih baik di dalam tubuh Polri.
Itu secara tidak langsung.
Ini kan sesuatu yang tidak disengaja akan memberikan efek ke sana.
Kita lihat nanti akan apakah perjalanan dari diusulkannya nama Komjen BG ini menjadi kepala BIN akan semulus ketika diusulkan jadi Kapolri.
Kita akan lihat nanti seperti apa.
Dan semoga memang terjawab sudah.
Tidak ada desakan politik seperti yang asumsi sebelumnya tadi dibangun.
Mudah-mudahan seperti itu ya, Bung Rey ya.
Terima kasih Bu Grey, Bung Masinton dan juga Bung.
Bergabung malam ini di CNN Indonesia Prime News.